Forum Komunikasi Petani Jombang pada Selasa melakukan unjuk rasa di halaman kantor Pemkab.
Setempat di Jalan Wahid Hasyim. Dengan membawa traktor sebagai bentuk protes, mereka meminta
Pemerintah daerah setempat memfasilitasi petani agar mudah mendapatkan solar untuk keperluan. Kita sebagai
Menggarap sawah. Menurut pengakuan petani, aksi tersebut dilakukan karena sulitnya mendapatkan solar.
SPBU. Tak hanya itu, petani juga meminta agar Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014 tentang
Penyediaan pendistribusian dan harga jual eceran bahan bakar minyak dipatuhi pihak SPBU.
Pertengahan penggarapan sawah. Kira-kira ya bulan 1.
Para petani mengancam akan kembali melakukan aksi.
Unjuk rasa apabila masih sulit mendapatkan solar. Pasalnya, bahan bakar tersebut sangat
Dibutuhkan petani sebagai bagian untuk menggarap sawah.
Sementara itu di Sulawesi Utara, mulai Selasa 21 Februari 2023 kemarin, konsumen solar diwajibkan.
Menggunakan QR Code dalam pembelian solar subsidi. Menurut Pertamina, kebijakan ini dilakukan agar
Subsidi yang diberikan kepada solar lebih tepat sasaran.
Berdasarkan surat keputusan BPH Migas tahun 2020, dikatakan bahwa untuk jenis kendaraan pribadi roda 4.
Pengisian solar subsidi sebanyak 60 liter per hari untuk kendaraan penumpang, 80 liter untuk barang, dan
Liter untuk mobil dengan 6 roda atau lebih. Pagi ini.

Mungkin ada yang secara terdaftar.
jadi mungkin ada yang bisa diperlukan oleh petani yang berada di bawah ini

Hanya agak kendalanya agak lama sedikit.
Oh.
Untuk masyarakat pengguna solar subsidi yang belum memiliki QR code, diimbau agar segera mendaftarkan kendaraan untuk mempermudah dan mempercepat proses pembelian.
Tim Liputan.
Indonesia.